Seperti apa tips-tips keuangan sehat pasca mudik ataupun pasca Lebaran?
Being lower densities are definitely less livable for.
Nah, itu berarti emang sempet ini gak sih?
Saya juga harus berhati hati agar tidak terjerembab ke bagian bawah.
Sehingga kami dapat menyelesaikan diskusi pada saat ini.
Perlu diketahui bahwa harga pangan ini naik tidak hanya di Indonesia, tapi di seluruh dunia, Mas Yuda.
Kan saya waktu pindah ke sini itu belum ada lapangan basket.
Gak bisa dihindarkan, semua isu akan bisa diambil.
Dari kantor Antamnya nggak ngizinin lah.
Kemudian setelah diterima ada masukan dari orang tua tadi.
Agaknya, kios-kios yang dibicarakan di Komplek Parlemen Senayan didengar pula oleh Levina.
Sampai sekarang gue respect banget sama Aspak.
Agar didapatkan rasa manis alami dari buah.
Tapi sedikit demi sedikit juga yang sudah mulai surut airnya, ini PLN-nya juga sudah mulai dinyalakan listriknya.
Kopaji Samsu itu setiap tahun dibikin jambore.
Pas gue nonton tuh ya, pas gue nonton ada pembalap cewek.
Itu mereka ada yang punya saudara gitu ya.
Gitu. Tapi tidak untuk kemaslahatan berbangsa dan bernegara.